Memiliki waktu kurang dari 3 minggu sebelum tampil di Asian Games 2023, 4 atlet putra dan 4 atlet putri panjat tebing Indonesia yang akan turun di nomor speed terus melakukan persiapan intensif di bawah pengawasan pelatih kepala Hendra Basir.
Pada masa mendekati pertandingan seperti saat ini, latihan sengaja digelar pada malam hari menyesuaikan dengan waktu pertandingan di Hangzhou nanti.
Tim pelatih juga harus pintar-pintar untuk menjaga kondisi fisik dari para atlet andalan Indonesia ini, mengingat mereka juga baru saja tampil di kejuaraan dunia di Bern, Swiss awal Agustus lalu.
Ya, pada dasarnya kita mengadaptasi schedule di Hangzhou sana. Rata-rata putaran finalnya jam 8 sampai jam 9 malam waktu setempat.
Paling tidak kita sudah dapat kebiasaan-kebiasaan itu 2 minggu terakhir lah.
Pada Asian Games di Hangzhou nanti,
Cabang olahraga panjat tebing akan memperebutkan 4 emas dari nomor speed dan 2 emas dari nomor combine.
Di nomor speed putri, Indonesia memiliki Desak Made Rita Kusuma Dewi.
Peraih emas kejuaraan dunia di Bern Agustus lalu yang juga sudah memastikan diri lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Veddriq Leonardo, sang pemegang rekor dunia dengan catatan waktu 4,90 detik.
Akan menjadi andalan tim Merah Putih di Asian Games 2023 nanti.
Kalau saya pribadi sih.
Lebih ke mengurangi hal-hal yang kurang perlu.
Kayak keluar main, lebih ke menjaga kesehatan, makanan, sama istirahat yang cukup.
Fokus gitu ya.
Ya, fokus ke kompetisi Asian Games nanti.
Yang pasti Asian Games ini event yang penting ya.
Karena juga persaingannya juga sangat ketat ya.
Karena negara-negara Asia, khususnya nomor speed juga merupakan pemanjat-pemanjat terbaiknya ada di situ juga.
Dan ini momentum yang baik juga untuk kita melatih.
Dan juga mempersiapkan diri menuju Olimpiade Paris 2024.
Sebagai salah satu andalan Indonesia untuk meraih emas,
Tim panjat tebing Indonesia khususnya pada nomor speed.
Bertekad untuk bisa menyapu bersih seluruh medali emas yang diperebutkan di nomor speed.
Pada Asian Games Palembang tahun 2018 lalu,
Cabang olahraga panjat tebing menyumbangkan 3 emas, 2 perak, dan 1 perunggu bagi kontingen Merah Putih.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Bekasi, Jawa Barat.